Yang memiliki IQ tinggi.
Kelas khusus bertajuk Free Extraordinary You ini merupakan program Dinas Pendidikan Kota Surabaya.
Bagi pelajar SD dan SMP negeri ataupun swasta di Kota Pahlawan yang memiliki IQ tinggi.
Para pelajar ini akan mendapat tambahan jam belajar atau kelas khusus di luar jam sekolah umum.
Namun untuk masuk kelas khusus tersebut,
Ada seleksi yang harus diikuti mulai tes potensi akademik hingga psikotes.
Kelas khusus bagi siswa dengan IQ tinggi ini akan terbagi di wilayah Surabaya Utara, Timur, dan Barat.
Yang melibatkan tenaga pengajar terbaik di kota Surabaya.
Sekolah yang fasilitas dan sarana prasarananya memenuhi syarat.
Akan ditunjuk Dinas Pendidikan Surabaya sebagai lokasi belajar.
Untuk kelasnya, kami ingin mendesain ini yang terbaik.
Oleh karena itu kelasnya juga jumlahnya tidak besar satu kelas itu.
Ya, satu kelas itu tidak besar.
Maksimal ada 20 anak.
Nanti akan kita sesuaikan.
Yang jelas kita akan sesuaikan dengan grade yang kemudian kita gariskan.
Kalau kemudian sudah terpenuhi dan jumlahnya banyak, kita akan sesuaikan.
Niat pemerintah Kota Surabaya memberi layanan terbaik di dunia pendidikan itu pun.
Diapresiasi oleh Dewan Pendidikan Jawa Timur.
Namun saat ini kondisi pendidikan di Kota Surabaya.
Yang lebih mendesak adalah memetakan semua potensi anak.
Dan mendorong guru dapat menumbuhkan serta menggali potensi.
Dalam kegiatan belajar di sekolah.
Adanya pemisahan kelas khusus ini pun dikhawatirkan.
Akan menimbulkan kesenjangan dalam dunia pendidikan Surabaya.
Menurut saya ini menjadi filosofi pendidikan pelajar Pancasila.
Di mana di sana ada kegotong royongan, ada kemandirian.
Kemudian ada saling sinergi.
Nah, kalau mereka diciptakan kelas-kelas khusus.
Dan apalagi kemudian dipilih, ya kan, dengan seleksi mereka yang ber-IQ tinggi.
Maka pendidikan Surabaya akan menjadi sangat eksklusif.
Dan itu akan membangun kasta-kasta baru di dalam pendidikan Surabaya.
Program kelas khusus Free Extraordinary You direncanakan dilaksanakan.
Bertepatan pada Hari Guru November mendatang.
Pemerintah Kota Surabaya juga menggandeng seorang
Fisikawan Indonesia yang dikenal sebagai pembimbing.
Tim Olimpiade Fisika Indonesia untuk memberi pelajaran bagi siswa.
Dan pembinaan bagi tenaga pendidik dalam program tersebut.
Ghea Klarissa, Agadipa, Surabaya, Jawa Timur.